Hujan batu dan gas air mata mewarnai pertandingan Liga 1 PSSI antara Persebaya Surabaya melawan Persib Bandung di Stadion Gelora Bung Tomo Kamis malam.
Akibatnya, belasan supporter bonek terluka dalam kejadian ini.
Bentrok antara polisi dengan supporter Persebaya Surabaya, Bonek, tak terhindarkan.
Hujan batu dan gas air mata mewarnai bentrokan ini.
Bentrokan berawal saat para bonek tak bertiket memaksa masuk ke dalam Stadion Gelora Bung Tomo.
Untuk menghindari kejadian fatal, polisi akhirnya menghalau para bonek tersebut.
Namun bonek tetap memaksa masuk ke dalam stadion hingga petugas menembakkan gas air mata untuk mengusir mereka.
Tak terima dengan perlakuan petugas, Bonek memberi perlawanan dengan melempari petugas dengan batu.
Dan membakar rumput kering di sekitar areal parkir mobil stadion.
Itu boneknya marah itu, Mas. Diserang sama polisi.
Terus dibakar. Iya. Terus ini sampean sendirian ngadamkan ini?
Sebelumnya petugas Polres Mojokerto Kota melakukan aksi sweeping terhadap supporter bonek di jalur Nasional Bypass Magersari Mojokerto.
Petugas langsung menghentikan sejumlah truk bak terbuka yang dinaiki oleh ratusan bonek.
Bonek kemudian diminta turun dan diperiksa oleh petugas.
Dilakukan untuk mengantisipasi terjadinya kericuhan pada pertandingan Persebaya melawan Persib Bandung.
Karena dikhawatirkan ada yang menunggangi keberadaan bonek.
Melaksanakan penyekatan para supporter bonek yang menuju Surabaya yang menurut truk.
Gandol lah ya. Kalau truk tanpa tiket kami kembalikan.
Yang punya tiket kami persilakan untuk meneruskan perjalanan dan kami berpesan untuk hati-hati ikuti aturan berlalu lintas di jalan.
Selain truk dengan bak terbuka, polisi juga merazia puluhan bonek yang mengendarai sepeda motor.
Bagi pengendara yang tidak memiliki kelengkapan, langsung ditilang polisi.